Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Kasus COVID-19 di Indonesia tengah meningkat.
Dalam beberapa pekan terakhir ini.
dan pada minggu dua puluh tujuh november dua ribu dua puluh dua
Bahkan pemerintah melaporkan ada pasien baru COVID-19.
Yang bertambah 4.151 orang.
Lalu bagaimana antisipasi pemerintah?
Terutama jelang libur Natal dan Tahun Baru.
Kita sudah terhubung dengan juru bicara Kementerian Kesehatan,
Selamat sore Pak Syahril.
Selamat sore, salam sehat semuanya.
Salam sehat bagi kita semua.
Dan semoga semuanya juga bisa dalam kondisi sehat ya Pak ya.
Mengingat kasus COVID-19 ini di Indonesia sedang meningkat lagi.
Sebelumnya kita tahu bahwa Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin ini.
Sudah meminta masyarakat.
Terutama untuk bisa bersiap nih, Pak.
Menghadapi peningkatan COVID-19 dalam waktu dekat.
Kalau kita bicara prediksi puncak peningkatan kasus.
Dari Kementerian Kesehatan menilainya kapan nih Pak kira-kira?
Akan ada lonjakan kasus kembali terjadi?
Ya, terima kasih.
Ini kan pasti ada.
Itu ditandai dengan naik turun.
Jadi kita dalam satu bulan terakhir ini.
Itu ada kenaikan kasus.
Tapi turun lagi, naik lagi, dan turun lagi.
Dan dalam ini.
Turun lagi sampai ke 4.
Ribu saat ini. Jadi bukan naik turun.
Nah, kenaikan kasus ini biasanya.
Atau subvarian baru.
Mungkin kami kurang bisa mendengar dengan jelas.
Pernyataan yang barusan.
Mungkin boleh ditegaskan lagi Pak Syahril.
Kalau kita bicara tadi.
Kenaikan kasus, kemudian ada juga.
Grafik yang menurun begitu ya.
Adanya dinamika naik turunnya kasus ini.
Kira-kira disebabkan oleh
Apa saja, Pak?
Karena penyebaran dari varian baru.
XBB ini lebih masif?
Atau ada faktor lain yang juga menjadi penentu?
Terjadinya kenaikan kemudian penurunan kasus.
Yang terjadi cukup fluktuatif.
Ya, jadi fluktuatif ini.
Itu karena memang varian baru ya.
Bibi atau big.
Sekarang sudah ada.
Oleh faktor memang ada.
Negara dalam disiplin melaksanakan protokol kesehatan.
Yang menjadi sebab.
Saja kita berharap.
Walaupun ada varian.
Kita bisa mengendalikannya.
Dan sampai tiga kali.
Varian baru ini tidak menyebabkan banyak orang yang dirawat di
Juga tidak menyebabkan.
Kematian yang signifikan.
Kita sama-sama tahu kalau belajar dari pengalaman.
Ketika terjadinya libur Natal dan Tahun Baru.
Ini memang terjadi lonjakan kasus ya Pak ya?
Nah, kalau sebelumnya sempat ada juga pembatasan kegiatan masyarakat yang dilakukan.
Untuk mengantisipasi lonjakan kasus tersebut.
Nah, untuk jelang Nataru di tahun 2022 ini, apakah ada
Sejumlah langkah yang diambil oleh Kementerian Kesehatan untuk mengantisipasi lonjakan kasus?
Karena kasus ini dapat ada.
Maka kita lihat.
Hal yang berkaitan dengan.
Adalah dengan.
Jaga jangan banyak kerumunan.
Menjaga jarak dan sebagainya.
Nah, tentu saja dengan
Ini menyebabkan banyaknya atau lonjakan orang-orang yang
Umpamanya mungkin ke depan.
Atau mungkin pulang kampung.
Nah, harapan kita tetap mereka.
Protokol kesehatan yang dilakukan.
Sementara libur Nataru jalan saja, nggak ada masalah.
Sehingga kita semua dapat.
Apakah artinya nanti akan dilakukan kembali ini, Pak?
Tes tes masif yang dilakukan.
Jika masyarakat ingin bepergian?
Bukan tes masif ya.
Tapi membuat suatu persyaratan ya.
Yang sampai saat ini kan masih belum dicabut.
Dan memang itu berlaku ya.
Untuk yang akan mudik.
Atau yang akan masuk ke dalam.
Atau menggunakan fasilitas publik.
Nah, kebijakan kebijakan ini.
Untuk memang mengendalikan.
Jangan sampai nanti.
Itu naik Jakarta kembali.
Kita harus sama-sama sadar bahwa.
Adanya vaksinasi ini.
Terbukti secara efektif ya Pak ya.
Untuk kemudian mengurangi tingkat keparahan.
Untuk itu memang upaya vaksinasi ini.
Terus digencarkan oleh pemerintah.
Datanya sejauh ini.
Capaian sudah berapa persen, Pak?
Terkait dengan booster?
Dan ini menjadi.
Sama. Yuk kita.
Bentuk kehadiran pemerintah.
Untuk memberikan dukungan.
Dan meyakinkan masyarakat.
Apabila kita sudah divaksin,
Kita jadikan yang lebih berat.
COVID baru ini.
Baik, untuk pemberian booster 1 ini.
Upaya apa yang dilakukan oleh pemerintah?
Capaian atau cakupan vaksinasi.
Terutama untuk seluruh
Provinsi yang ada di Indonesia.
Tidak hanya terpusat di kota kota besar.
Bapak Presiden sudah memberikan.
Nah, kalau kemarin, Pak.
Untuk lansia yaitu booster kedua.
Nah, sementara ini prioritas kita adalah.
Sama untuk vaksin ketiga.
Untuk seluruh masyarakat.
Nah, yakinkan lagi.
Ini memang untuk memberikan.
Perlindungan kepada masyarakat.
Nah, bagaimana caranya?
Ini. Dan tentu saja peran.
Dan tokoh masyarakat.
Dapat menjadikan tempat untuk.
Dan tentu saja terakhir.
Orang yang memang.
Dan yang terakhir, yang penting bagi kita sampaikan,
Dengan comorbid terutama.
Ini menjadi pertama.
Untuk itu harapannya pada semua.
Yang mempunyai tua.
Yuk kita berikan perhatian khusus kepada orang tua kita.
Booster, baik booster 1 maupun.
Pak Syahril, singkat saja terakhir.
Apakah sudah ada rencana kapan kira-kira
Pemberian booster kedua.
Selain bagi lansia dan juga tenaga kesehatan?
Booster kedua kesehatan.
Bagi masyarakat umum, Pak.
Jokowi. Bagi masyarakat umum.
Nanti kita telah.
Betul-betul mencapai target yang kita harapkan.
Baik, baik. Itu artinya.
Memang perlu kesadaran juga.
Dari pihak masyarakat untuk terus.
Menerapkan protokol kesehatan dan.
Bagi yang belum menjalani atau
Menerima vaksin booster diharapkan bisa.
Segera menerima vaksin booster karena memang.
Yang bisa kita lakukan untuk sama-sama melindungi.
Ya, seluruh masyarakat Indonesia.
Dari bahaya COVID-19 yang masih ada.
Booster ini dilakukan di.
Semua fasilitas pelayanan kesehatan, gitu ya.
Baik, baik, itulah yang harus dilakukan.
Kerjasama dari pihak pemerintah.
Maupun masyarakat, karena kita tidak boleh.
Lengah ya Pak ya, kasus COVID-19.
Masih ada dan kita lihat bahwa.
Angkanya juga cukup fluktuatif, kadang meningkat.
Tajam dan bisa menurun dan.
Upaya-upaya tersebut yang harus kita lakukan.
Terutama jelang libur Natal.
Dan Tahun Baru. Terima kasih banyak.
Pak Muhammad Syahril sudah bergabung bersama kami.
Sehat selalu, salam sehat Bapak.